Kepadatan arus kendaraan pemudik yang ada di jalur tol Pantai Utara Jakarta terus meningkat sejak Jumat pagi.
Sejak pukul 11.15 waktu Indonesia Barat mulai kilometer 243 dari Palimanan ke arah Pejagan dan Brebes Timur.
Situasi lalu lintas sudah padat. Antrean bahkan sudah memanjang sejauh 5 km mulai dari pintu tol Pejagan.
Kepadatan dimulai di res area 252 karena banyaknya warga yang berhenti dan membuat res area tersebut disesaki oleh kendaraan.
Lalu lintas kembali tersendat di kilometer 260 arah Brebes Timur.
Kepadatan arus di sini juga diakibatkan oleh makin banyaknya kendaraan yang masuk di pintu tol Brebes Timur.